Gue masih punya bokap yang sayang sama gue, yang baik sama
Gue ya kan? Lo bener, Li. Ternyata kalau misalnya kita bisa berpikir sebentar aja, pasti banyak.
Alasan kenapa kita harus bersyukur. Ya kan? Iyalah. Allah kan ngasih.

Gimana keadaan papa, dok?
Baik-baik aja kan?
Keadaan papa kamu cukup gawat.
Racunnya sudah terlanjur menyebar.
Kami sudah berusaha semaksimal mungkin untuk menyelamatkan bapak kamu.
Kamu jangan terlalu banyak berharap.
Bersiaplah untuk suatu kemungkinan yang terburuk.
Gak mungkin, papa pasti selamat dong.
Pasti nggak kenapa-napa kan?